Saudara ahli, untuk melakukan tes poligraf, apakah dengan persetujuan dari mereka yang menjalani pemeriksaan tes poligraf? Diperlukan ya? Siap.
Apakah ada keadaan-keadaan yang mempersyaratkan secara khusus bahwa mereka harus dalam keadaan yang tenang?
Paham betul apa yang ditanyakan, paham konteks pemeriksaan.
Untuk poligraf memang dia orang itu bersedia untuk dilakukan pemeriksaan yang utama.
Karena pemeriksaan poligraf sendiri itu membutuhkan kerjasama dan seorang terperiksa harus kooperatif dengan terperiksa.
Jika seorang terperiksa itu tidak kooperatif atau menolak melakukan pemeriksaan, ya tidak bisa kita lakukan pemeriksaan.
Dalam prosesnya pasti akan tidak berjalan lancar. Seperti itu.
Saudara ahli tadi sampaikan bahwa sudah memeriksa 5 orang terdakwa ya? Siap. Untuk poligraf.
Apakah saudara ahli mengetahui bahwa pada saat saudara Putri, terdakwa Putri,
Diperiksa sempat menyampaikan keberatan.
Karena tidak didampingi oleh psikolog, waktu itu disampaikan menurut saudara Putri.
Kami tidak tahu.
Yang periksa saudara Putri ini saudara atau?
Saudara ya, saudara ahli ya.
Ada nggak keberatan itu disampaikan saudara Putri?
Bahwa tidak berkenan dilakukan tes poligraf karena tidak ada psikolog yang mendampingi pada saat itu.
Karena di awal kami menyodorkan.
Surat persetujuan dan beliau.
Spesifik disebut keberatan.
Untuk menceritakan kejadian tanggal 7.
Ada enggak? Ada. Ada.
Bagaimana waktu itu yang saudara?
Ahli dengar waktu soal.
Keberatan tanggal 7 itu, apa yang disampaikan Bu Putri?
Untuk menyampaikan kronologis.
Di tanggal 7.
Untuk tes poligraf itu.
Untuk kronologisnya keberadaan.
Untuk kronologisnya, siap.
Kemudian apa yang saudara
Ahli lakukan. Artinya.
Apakah kemudian tes itu di stop?
Dihentikan atau ada tindakan.
Kita lanjutkan karena beliau memang dari awal.
Dari surat persetujuan.
Kita dasarnya surat persetujuan Bapak.
Iya, maksud saya kan tanya. Jadi kalau surat
Ini secara faktual.
Betul ada surat persetujuan.
Tetapi yang bersangkutan menyampaikan.
Pada untuk menceritakan.
keterangan tanggal tujuh
7 di mana terjadi kekerasan seksual.
Yang bersangkutan menolak. Siap.
Menghentikan proses itu.
Kenapa Anda teruskan pemeriksaannya?
Supaya hasil tetap optimal.
Itu kan bagian dari tes.
Kalau seseorang itu.
Memang periksa memang.
Tidak mau untuk menceritakan.
Ya itu hak terperiksa, kita tidak bisa.
Memaksa seperti itu.
Untuk pemeriksaan tetap kita lanjutkan.
Kalau fungsi pretest ini.
Dengan tesnya bagaimana sih hubungannya?
Fungsinya apa peritel?
Untuk fungsi berita sendiri adalah.
Untuk membangun rapport. Rapport itu adalah.
Kepercayaan antara seorang terperiksa.
Nah, di situ kita jelasin.
Seperti apa, terus kita menjelaskan.
Akan pasang pada.
Kita tanya riwayat sosial.
Riwayat kesehatannya seperti apa.
Terus kita tanyakan kronologis.
Kejadian seperti apa.
Nah, seperti itu.
Untuk dilakukan tes poligraf itu.
Tadi di awal sebenarnya sudah disinggung.
Yang diperiksa harus.
Ada kepercayaan terhadap.
Tes itu baru bisa optimal dilakukan.
Dan tadi saudara ahli sampaikan berarti.
Dia tidak punya kepercayaan kepada.
Pemeriksa untuk menyampaikan keterangan.
Soal tanggal 7 kejadian itu.
Bisa divalidasi bahwa.
Padahal butuh kepercayaan.
Dalam melakukan tes itu.
Kami tidak tahu apakah.
Percaya sama kita atau tidak.
Jadi untuk menentukan seseorang itu.
Layak untuk dilakukan pemeriksaan.
Nah, di situ kita lihat.
Grafiknya seperti apa.
Apakah seseorang ini memang.
Layak untuk dilakukan pemeriksaan.
Kalau memang tidak layak.
Tidak kita lanjutkan.
Jadi kalau informasi tadi.
Soal penilaian tadi.
Penolakan cerita ke tanggal 7 itu.
Itu diberi angka berapa?
Layak atau tidaknya kita tentukan.
Dengan angka juga.
Jadi variabel yang tadi.
Disampaikan bahwa saudara Putri.
Dia tidak mau menyampaikan.
Dalam pretest itu dikasih angka berapa?
Itu tidak masuk.
Ke tahapan pemeriksaan.
Jadi pretest ini hanya sebagai.
Untuk memberikan pemahaman.
Kepada seorang pemeriksa.
Bagaimana nanti jalannya suatu pemeriksaan.
Ya, maksudnya kan begini.
Ini kan yang mau ditanyakan kan.
Perselingkuhan itu ditanyakan untuk tanggal 7?
Atau tanggal yang lain ya?
Yang saudara tanyakan untuk tes itu?
Perselingkuhan di tanggal ini. 7 kan? Di tanggal 7, siap.
Nah, itu maksud saya.
Kalau peristiwa tanggal 7.
Yang pertanyaannya adalah perselingkuhan.
tapi di dalam pretestnya
Di dalam pretestnya.
Yang bersangkutan tidak mau menjelaskan.
Karena tidak percaya atau tidak mau.
Tadi dalam hubungannya bahwa.
Tes graf butuh kepercayaan.
Itu indikasi bahwa.
Yang bersangkutan tidak meyakini proses itu.
Dan mungkin tidak mau.
Buktinya tidak mau menyampaikan keterangan.
Mohon izin menyampaikan.
Untuk pada saat proses pemeriksaan.
Seseorang bisa menolak dilakukan pemeriksaan.
Di tengah jalan pun boleh.
Melakukan penolakan.
Jadi semisal dalam suatu pemeriksaan sudah saya tidak bersedia untuk.
Itu pasti akan kita ini, akan kita cut, kita akan ini.
Tapi untuk yang kemarin.
Kebetulan Ibu Putri masih kooperatif.
Jadi kita lanjutkan pemeriksaan.
Tapi yang tadi itu disampaikan di mana itu?
Di soal dia boleh stop di tengah?
Di
di tempat yang lain
jadi kita harus menolak
jadi kita harus menolak

Disampaikan nggak sama Bu Putri itu?
Jujur, ini saudara ahli sudah disumpah.
Kita tidak menyampaikan ke Ibu Putri.
Yang tidak disampaikan ke Bu Putri soal.
Tidak sampaikan ke Ibu Putri.
Tapi kita sampaikan dari awal.
Kalau semisal memang dari seorang terperiksa tidak.
Mau dilakukan pemeriksaan.
Seyogyanya dari awal melakukan penolakan pemeriksaan.
Enggak, di SOP kan ada.
Kalau mau berhenti di tengah proses pemeriksaan boleh berhenti.
Tadi pertanyaan saya jelas kepada ahli.
Saudara ahli sampaikan enggak itu kepada Bu Putri?
Tadi saudara ahli bilang enggak.
Saya tidak ke Ibu Putri.
Iya gitu, harus jelas.